Ratusan warga mengamuk dan berdemo di depan Balai Jakarta Garden City, Cakung, Jakarta Timur pada Selasa siang.
Warga berdemo memprotes pengelola Mall Aeon yang tidak menutup tanggul sehingga banjir merendam kampung kandang sapi hingga mencapai 2 meter.
Dalam video amatir milik warga, tampak para warga dari Kampung Kandang Sapi berdemo di kantor Balai Jakarta Garden City Cakung.
Mereka meminta pengelola menutup tanggul agar permukiman tidak terendam banjir.
Protes warga pun dilampiaskan ke pusat belanja Aeon Cakung.
Warga yang kesal mulai merusak sarana di sekitar Mall Aeon Cakung dan sejumlah fasilitas seperti pagar dan tempat parkir menjadi sasaran amukan warga.
Sementara itu, kericuhan tersebut kini telah ditangani anggota Polsek Cakung dan Polres Jakarta Timur.
Melalui sambungan telepon kita terhubung dengan
Jurnalis Transmedia F. Rizal di Cakung, Jakarta Timur.
F Rizal, selamat siang.
Bagaimana kondisi di kawasan Anda saat ini?
Apakah demonstrasi atau masih ada warga yang menuntut terkait banjir yang mengenangi kampung mereka?
Untuk saat ini masa yang tadi sempat berdemo dan merusak beberapa fasilitas di dalam Aeon sudah tidak ada.
Dan kini petugas dari Polda Metro Jaya dan Polres sudah berada di dalam Mall Aeon tersebut.
Artinya ada sempat terjadi pengerusakan, seberapa besar atau seberapa berat kerusakan yang terjadi, Efrizal?
Untuk kerusakan-kerusakan sendiri ada di bagian belakang mal dan itu kerusakan itu tidak terlalu berat, Ferdi.
Efrizal, apakah sempat terjadi komunikasi begitu atau pertemuan antara warga dengan pengelola JGC atau apa yang berlangsung sehingga kemudian warga sekarang sudah berangsur pulang?
Apa deal dealan yang terjadi saat ini?
Untuk warga yang sudah kembali ke rumah masing-masing.
Ditemui oleh Camat Cakung dan mengatakan camat menjamin dengan tidak adanya, dengan akan dibuatnya konseling ke saluran BKT, Ferdi.
Artinya memang bukan penyebab pompa yang tidak dinyalakan atau apa sebenarnya penyebab dari banjirnya perkampungan di sekitar kawasan JGC ini, Efrizal?
Warga menganggap di.
Dengan adanya Mall Aeon ini, pemukiman warga menjadi terendam banjir, Ferdi.
Ya, artinya memang sekarang sudah kembali normal aktivitas di mal tersebut dan warga juga sudah kembali pulang begitu ya, Efrizal ya?
Oke, oke, baik, baik. Terima kasih Efrizal, jurnalis Transmedia dari Jakarta.